Sehari pasca insiden kebakaran pabrik kembang api di Kosambi, Kabupaten Tangerang,
Sebanyak 12 korban masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.
Dari 12 korban yang dirawat, 4 di antaranya masih dirawat intensif di ruang ICU.
Karena luka bakar mencapai 80%.
Duka dan rasa cemas masih dirasakan keluarga korban kebakaran pabrik kembang api di Kosambi.
Di depan ruang ICU RSUD Kabupaten Tangerang.
Sebanyak 4 orang kini masih menjalani perawatan intensif di ruang ICU RSUD Tangerang.
Karena menderita luka bakar 60 sampai dengan 80%.
Mereka adalah Siti Fatimah yang berusia 15 tahun, Nur Hayati 20 tahun, Sami 35 tahun, dan Anggi 18 tahun.
Tiga korban luka lainnya yakni Lilis 20 tahun, Muhammad Kadiman 25 tahun, dan Atin Puspita 32 tahun.
Yang dirawat di ruang perawatan Soka.
Sedangkan 5 pasien lain.
Merupakan pasien rujukan dari RSIA Bun Tangerang. Baik, untuk mengetahui situasi terkini penanganan korban ledakan pabrik kembang api.
Kosambi, Tangerang. Kita sudah terhubung dengan koresponden Miladia Rahma di RSUD Tangerang. Miladia, selamat malam. Hingga malam ini berapa banyak korban yang masih dirawat di RSUD Tangerang dan bagaimana kondisi mereka? Ya, selamat malam Indra. Betul sekali seperti tadi sudah disampaikan dalam laporan sebelumnya.
Bahwa sampai dengan malam hari ini ada sebanyak 12 korban luka.
Yang saat ini masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.
Rinciannya adalah 4 orang pasien masih dirawat intensif di ICU Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.
Atas nama Siti Fatimah yang masih berusia 15 tahun.
Ini merupakan korban luka yang paling muda.
Kemudian ada Nur Hayati berusia 20 tahun, ada Sami berusia 35 tahun, dan Anggi berusia 18 tahun.
Tiga di antaranya juga sudah dirawat di ruang perawatan Soka atas nama Lilis.
Tahun, kemudian Muhammad Khadiman 25 tahun, dan terakhir adalah Atin Puspita.
Nah, 5 orang di antaranya merupakan pasien rujukan dari RSIA Bun Tangerang.
Yang kemudian memang sudah dipindahkan sejak pagi hari tadi.
Nah, satu hal juga yang menarik yang perlu kami informasikan, Indra.
Bahwa tadi sore perwakilan dari Gubernur Banten Wahidin Halim juga telah datang.
Ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Tangerang.
Untuk memberikan santunan kepada masing-masing korban sebanyak 10 juta rupiah.
Nah, ini juga menarik, bagaimana kemudian kondisi korban saat ini?
Kita juga ingin tahu sebenarnya seperti apa sih kondisi mereka pada saat bekerja.
Suasana mereka bekerja seperti apa.
Saya sudah bersama dengan keluarga korban. Di samping kiri saya ini ada Syamsuddin.
Yang merupakan suami dari korban luka atas nama Mbak Lilis ya, Mas Syamsuddin.
Di sebelah kanan saya ini ada Ibu Sina yang merupakan ibunda dari Siti Fatimah.
Yang masih berusia 15 tahun.
Ini juga ternyata masih keluarga karena Mas Syamsuddin ini merupakan putra dari Ibu Sina.
Nah, saya mau ke Mas Syamsuddin dulu.
Mas boleh cerita sedikit nggak, sudah berapa lama sebenarnya istri Anda, Mbak Lilis ini kerja di pabrik ini?
Hampir kurang lebih 6 hari, satu minggu.
Baru satu minggu ya.
Nah, kalau kita kemudian melihat, saya tadi juga sempat melihat kondisi Mbak Lilis.
Alhamdulillah memang ditemukan selamat, bisa diajak berbicara.
Tapi sejauh ini apa yang dirasakan oleh Mbak Lilis, Mas?
Ada perih, sakit kakinya, sudah cukup itu aja.
Tadi kami juga sempat melihat lukanya juga terutama di bagian tangan dan kaki.
Tapi mudah-mudahan setelah dirawat nanti progres kesembuhannya juga bisa lebih cepat ya Mas ya.
Nah, kita ingin bicara soal suasana kerja selama 6 hari bekerja di sana.
Sempat cerita nggak seperti apa sih, apakah memang tekanannya cukup berat bekerja di sana?
Jarang sih dia cerita, jarang cerita.
Sering saya larang kan, saya dia kerja.
Nggak pernah saya kasih dia kerja. Ini kemauannya dia.
Kalau untuk upah nih Mas, boleh tahu nggak selama 6 hari bekerja ini sistem pengupahannya seperti apa Pak?
Apakah per hari, apakah kemudian per minggu?
Kalau masalah slip gaji, dia memang sering cerita. Dia gajinya per minggu. Itu nggak jelas.
Rp5.000 per hari selama 2 hari. Selisihnya 40.000 2 hari, sisanya turun lagi ke borongan.
Jadi memang tidak menentu kesepakatan di awal bahwa upah kamu berapa, kemudian kerja berapa lama, nggak ada?
Kerja dari jam berapa sampai jam berapa?
Jam 8 ketemu jam 5.
Mbak. Terus kemudian ditarget nggak kerjanya?
Awalnya ditarget, akhirnya enggak.
Itu berapa banyak misalnya?
Yang gaji pertama ya, yang 55.000 dia cerita itu 1.000 pak.
Dikerjakan oleh berapa orang?
Saya membayangkan 5 orang mengerjakan target sebegitu banyak, pernah mengeluh berat bekerja di situ?
Pasti lah, Mbak, pasti.
Dan mengeluh seperti itu ya? Pasti. Oke.
Karena memang keinginan bekerjanya kuat, jadi ya sudahlah dijalanin.
Iya, tapi dia cerita sih nggak pernah sampai ya Pak ya. Nggak sampai sampai target, nggak sampai sampai.
Mas Syamsuddin, terima kasih. Saya akan mencoba ngobrol dengan Ibu Sinah. Ibu lemes banget, tapi tetap semangat ya Bu jagain Siti Fatimah ya.
Tadi yang menarik kita sempat bahas di awal.
Ibu tadi cerita bahwa sebenarnya yang kerja di pabrik ini banyaknya perempuan.
Iya, iya, banyak yang perempuan.
Sudah berapa lama sih Bu pabrik ini memang berdiri? Ada yang bilang udah tahunan, ada yang baru 2 bulan. Kalau sepengetahuan Ibu?
Enggak, kalau di situ emang baru 2 bulan, yang tahunan nggak tahu di mana. Kali buka cabang kali. Saya tahu saya di situ cuma baru 2 bulan.
Nah, Siti Fatimah ini kan memang usianya masih 15 tahun. Ibu nggak sempat ngelarang kan baru.
Tahun, masih remaja gitu.
Kan udah dilarang, dianya pengen cari duit sendiri, ogah nyerahin orang tua, dia pengen pegang duit, ya dia kerja. Cukup dilarang, dianya nggak mau.
Banyak yang memang ini ya Bu ya, maksudnya karena ini pabrik baru dibuka 2 bulan, kemudian memang yang dulu bekerja misalnya sebagai mungkin yang punya warteg itu kerja juga di sini.
Iya, tarikan ada yang kerja di warteg, berbutuh.
Berhubung katanya gajinya mahal, sehari 55, pada berhenti kerja di situ.
Ada yang kerja di pabrik plastik pindah ke situ. Lama-lama turun 40 sehari 40. Lama lagi turun lagi borongan, mana dapat borongan.
Selain Siti Fatimah, Bu, banyak yang usianya di bawah dia nggak? Atau mungkin anak-anak mungkin usia SD gitu yang bekerja di situ?
SD nggak ada, SMP. SMP paling kelas 2.
Muda. Dan banyak perempuan.
Banyak, lebih banyak perempuan.
Dan memang dia cerita nggak sih Bu kondisi bekerja dia seperti apa? Apakah juga terlalu ditekan misalnya, terlalu dikejar target?
Sama saya enggak, bilangnya enak, kerjanya di bangku katanya, dalam 5 orang sekelompok itu. Kerjanya kata saya berat enggak, cuma ngasup-ngasupin kembang api katanya gitu.
Capek enggak, Nong? Enggak sih, kata dia. Ya ceria sih.
Taknya mah langsung mandi, jalan ngaji. Begitu.
Terakhir kondisi Fatimah seperti apa, Ibu?
Aduh, ono begonong.
Nggak tahu lah. Oke. Ya udah, mudah-mudahan cepat sehat.
Baru dioperasi juga ya? Iya.
Gustina, terima kasih banyak. Itu tadi Indra yang saya garis bawahi adalah kalau kita melihat ini tidak hanya sekedar insiden kebakaran, tapi ada banyak kemudian pelanggaran yang kemudian kita bisa lihat.
Yang pertama adalah ternyata pabrik ini memperkerjakan
pembelajaran yang diperkerjakan anak di bawah umur begitu
Masih ada anak-anak SMP, bahkan seusia Siti Fatimah yang juga bekerja di situ.
Mereka bekerja harus ditarget, harus membuat misalnya 1.000 buah kembang api begitu dan kerja banyak yang overtime.
Sehingga memang kalau kemudian kita melihat ini yang membuat banyak sekali warga di sekitar pabrik ini mau bekerja di situ karena memang tidak ongkos begitu ya Bu.
Banyak yang bilang karena memang dekat tidak perlu mengeluarkan ongkos yang lebih.
Dan uangnya bisa diambil dalam waktu harian begitu.
Itu saja yang bisa kami sampaikan, Indra, kembali ke Anda.
Baik, terima kasih Miladia Rahma dari RSUD Tangerang.